Wajib lapor ya? Hari ini wajib lapor sama menteri, ntar menteri jadi saksi. Oh, Ya, rencana seperti itu. Hari ini Vicky mengajukan Program khusus dan konfirmasi Nggak ada sih, karena kan ini bukan, menurut saya ya, bukan hal yang harus kita, apa ya, bukan hal.
Yang harus dikhawatirkan, bukan hal yang besar. Dan tentu saya sebagai orang yang dekat dengan Niki dan tahu.
Apa sih, kenapa sih Niki melakukan atau berucap seperti itu gitu, karena saya tahu.
Persis himbauan yang Miki maksud itu ditujukan untuk siapa dan apa.